Manusia yang mengerti tentang agama.
Manusia yang tahu bagaimana caranya menegakkan keadilan.
Dan membantu sesamanya.
Tapi Pak Ustadz, apakah seseorang itu bisa disebut nabi?
Iya, karena para nabi itu adalah utusan langsung dari Allah.
Nabi itu pilihan langsung dari Allah.
Dan asal kalian.
Ya Allah, lindungilah suamiku.
Jangan sampai dia lebih tersesat lagi.
Karena lebih mengikuti hawa nafsunya.
Daripada mengikuti perintahmu.
Aduh, Pak, anak kita demamnya semakin tinggi, Pak.
Bapak juga bingung, Bu.
Kita mau ke dokter tapi kita nggak punya uang.
Ibu kan tahu, untuk Lin itu kan jauh, Bu.
Tapi kita nggak mau ke mana-mana, Pak, anak kita, Pak.
Atau ke dokter, yang penting sembuh, Pak.
Kenapa anak kalian?
Ini Pak Ustadz, anak saya demamnya tinggi sekali.
Tapi kami nggak tahu mau berobat ke mana, Pak Ustadz.
Kalian tenang saja.
Saya akan coba menyembuhkan anak kalian.
Alhamdulillah, Pak, anak kita sembuh.
Pak Ustadz. Alhamdulillah, kamu sembuh ya, Nak.
Tidak ada penyakit yang tidak bisa saya sembuhkan.
Asal kalian berdua itu percaya.
Jadi nanti kalau ada yang bisa membutuhkan pertolongan saya.
Silahkan datang ke padepokan saya di sana.
Insya Allah, Pak Ustadz.
insya allah pak ustadz

Kalian nggak perlu lagi ke dokter.
Silakan. Iya, Pak Ustadz. Makasih saya, Pak Ustadz. Iya.
makasih pak ustadz
Penyakit kamu sekarang sudah pergi.
Kamu udah sehat sekarang?
Aku bener-bener takut.
Alah, kamu itu memang penakut.
Makanya kamu gak percaya sama suami kamu sendiri.
Aku benar-benar takut kejadiannya lalu bisa terulang lagi.
Nafisa, kamu itu mesti bertobat.
Karena kalau tidak,
Kamu sama saja sama orang-orang kafir.
Yang membawaku ke penjara.
Suruh mereka pulang ya.
Apa kita nggak bisa hidup normal seperti orang lain?
Kamu anggap suami kamu ini gila?
Tidak ada yang bisa menghalangi aku.
Kalian itu harus percaya.
Kalau saat ini keadaan sedang kacau.
Orang miskin menjadi semakin miskin.
Dan orang kaya menjadi semakin kaya.
Di mana letak keadilan itu?
Apakah Allah akan diam saja?
Melihat keadaan seperti itu?
Apa yang dilakukan Allah untuk menghentikan ketidakadilan itu?
Ah, bagus sekali pertanyaannya.
Di setiap kejadian yang kacau dalam dunia ini,
Pasti Allah mengirimkan.
Manusia yang mengerti tentang agama.
Manusia yang tahu.
Bagaimana caranya menegakkan keadilan?
Dan membantu sesamanya.
Tapi Pak Ustadz.
Apakah seseorang itu bisa disebut nabi?
Karena para nabi itu adalah utusan.
Langsung dari Allah.
Nabi itu pilihan langsung dari Allah.
Dan asal kalian tahu.
Dan saling percaya.
Kalau ciri-ciri itu.
Ada pada saya.
Karena Allah telah mengutuskan saya.
Sebagai nabi kalian.
Dan kalian juga harus percaya.
Tidak ada Tuhan selain Allah.
Dan saya ini adalah nabi kalian.
Kenapa kalian diam saja?
Kalau saya ini adalah orang.
Yang diutus langsung dari Allah.
Untuk memberikan kedamaian.
Di dunia ini.
Saya percaya Pak Ustadz.
Kalau zaman sekarang ada orang yang baik.
Itu sesuatu yang langka.
Kalau bukan malaikat.
Ya Nabi seperti Kang Asep.
Kamu jangan sembarangan ngomong kamu, Tang ya.
Nabi terakhir itu adalah Nabi Muhammad.
Jangan-jangan kamu ikut pengajian sesatnya si Asep ya? Iya.
Bukannya sholat Isya malah ribut-ribut.
Ada apa sih?
Kebetulan ada Pak Ustadz nih.
Pak Ustadz, saya mau tanya ya, Pak.
Kalau hari gini ada yang mengaku dirinya nabi,
Itu orang waras atau tidak, Pak?
Adalah nabi penutup.
Jadi kalau ada orang yang berani mengaku nabi,
Jelas dia adalah orang munafik.
Lebih baik kita sholat.
Untuk lebih mendekatkan diri kita.
Pada Allah dan Rasulnya.
Betul, Pak Ustadz.
Maaf, saya masih ada urusan, Pak Ustadz.
Ini sudah keterlaluan, Abi.
Apa sebenarnya keinginan Abi?
Sampai-sampai Abi mengaku sebagai nabi.
Aku hanya mengerjakan perintah dari Allah.
Dan aku hanya manusia biasa.
Yang mendapatkan wahyu dari Allah.
Wahyu itu sudah ditutup setelah kenabian Nabi Muhammad.
Apa Abi ini sudah dikerasukan setan?
Kamu itu nggak perlu ikut campur.
Kamu mesti tahu, Nafisa.
Di desa ini.
Masih banyak orang yang belum percaya.
Jadi kamu jangan sampai menjadi penghalangnya.
Sekarang kamu masuk.

Aja.
Kampung kita ya.
Pak, Pak. Kenapa, Pak? Pak Nasir.
Ke mana dia, Pak Nasir?
Ke mana larinya orang itu, Pak Nasir?